Program jaminan kehilangan pekerjaan batal diluncurkan pada Selasa 22 Februari 2022.
Meski begitu, manfaat program ini sudah mulai berjalan, namun tak sedikit pihak di luar sana yang tak setuju bahkan meragukan.
Bahwa program ini bisa memberikan manfaat pada implementasinya.
Kami bahas malam hari ini bersama Nining Elitos, Ketua Konfederasi Kasbi.
Serta Tajudin Nur Effendi, pengamat ketenaga kerjaan UGM.
Selamat malam Bu Nining dan juga Pak Tajudin.
Baik, terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Saya akan ke Bu Nining dulu dari teman teman Serikat Buruh.
Melihat betul apakah JKP ini bisa memberikan manfaat yang lebih luas lagi dari JHT.
Serta apakah yakin bisa ini menjadi jaminan bagi para pekerja untuk mendapatkan pekerjaan?
Iya, jaminan kehilangan pekerjaan ini kan landasannya Undang-Undang Cipta Kerja.
Kita tahu Mahkamah Konstitusi sudah memutuskan sejak
25 November gitu ya, membaca putusannya di mana undang-undang tersebut adalah undang-undang yang inkonstitusional bersyarat.
Di mana pemerintah tidak boleh membuat kebijakan strategis turunan dari undang-undang tersebut.
Nah, artinya ketika pemerintah melahirkan Permenaker 02 tahun 2020.
Tentang jaminan hari tua bisa diambil ketika usia 54.
Dan kemudian dikaitkan dengan adanya jaminan kehilangan pekerjaan.
Kita tahu selain undang undang yang menjadi cacat formil gitu ya.
Padahal kita lihat, saya membaca di dalam Undang Undang Cipta Kerja itu.
Justru kemudian bentuknya adalah asuransi sosial gitu ya.
Ketika asuransi sosial maka tentu berdasarkan kepesertaan.
Orang yang memberikan iuran itu bisa menerima manfaatnya.
Jadi pemerintah tidak boleh membuatkan satu bentuk produk hukum.
Yang kemudian bertentangan dengan hukum yang lebih tingginya.
Ini hal yang keliru gitu ya.
Di mana sebenarnya yang diminta oleh Mahkamah Konstitusi adalah.
Bagaimana undang-undang yang inkonstitusional yang cacat formil ini diperbaiki.
Karena kenapa? Ketika pemerintah melahirkan satu produk hukum.
Seharusnya ada manfaat bagi masyarakat.
jadi itu adalah kemungkinan untuk memperbaiki

jadi itu adalah kemungkinan untuk memperbaiki
Guna dari undang-undang tersebut.
Nah, sedangkan Undang-Undang Cipta Kerja ini adalah.
Sejak dari awal menuai kritik keras dari berbagai macam elemen masyarakat.
Termasuk kami sebagai organisasi serikat buruh pada saat itu.
Melihat bahwa Undang-Undang Cipta Kerja ini selain tidak partisipatif.
Ya memang banyak membawa hal yang mudarat bagi rakyat gitu ya gitu.
Di mana tentang persoalan hilangnya.
Kepastian kerja bagi rakyat karena ada sistem fleksibilitas market.
Pekerja yang muda di PHK, buruh yang dibayar murah.
Pemangkasan terhadap hak pesangon gitu ya gitu.
Nah, ini yang kemudian menjadi persoalan.
Di masa pandemi, ketika krisis di masa pandemi gitu.
Banyak kaum buruh, jutaan kaum buruh.
Kemenaker mengeluarkan sekitar 3,6 juta buruh ter-PHK.
Yang kemudian pemerintah melahirkan.
Permen 02 ini dampak dari besarnya tenaga kerja ter-PHK.
Sehingga untuk mengantisipasi agar uang kaum buruh di BPJS.
Dikelola oleh BPJS ini terhambat untuk diambil.
Artinya pemerintah sebenarnya melahirkan berbagai macam kebijakan hari ini.
Memang tidak memiliki perspektif persoalan peningkatan kesejahteraan.
Perlindungan terhadap rakyat mayoritas termasuk kaum buruh.
Sehingga kami tegas gitu ya.
Bahwa solusi dari persoalan yang dihadapi oleh kaum buruh, masyarakat mayoritas seharusnya.
Pemerintah menjamin bagaimana seharusnya kepastian kerja.
Bagaimana pendapatan yang layak.
Kalau pemerintah bilang Permenaker 02 ini untuk masa tua.
Kita tahu kehidupan kaum buruh hari ini gajinya saja untuk kehidupan sehari-hari.
Memenuhi keluarganya saja sangat kesulitan gitu ya.
Apalagi ketika buruhnya sistem kerja kontrak, outsourcing.
Alih daya ketika mereka ter-PHK, mereka butuh dana untuk bagaimana kebutuhan hidupnya.
Bagaimana untuk biaya pendidikannya hari ini dihambat oleh pemerintah.
Jadi kalau pemerintah bilang bahwa solusinya karena sudah ada JKP.
Undang-undangnya saja sudah cacat formil.
Bagaimana mungkin pemerintah yang kemudian tidak konsisten dengan hukumnya sendiri gitu.
Negara itu kan seharusnya melaksanakan panglima kita.
Ini kan hukum gitu ya.
Seharusnya pemerintah lebih patuh kepada mengajarkan kepatuhan terhadap hukum gitu loh.
Baik, baik. Saya akan ke Pak Tajudin.
Pak Tajudin, janjinya mungkin manis ya, memberikan keadilan sosial bagi pekerja.
Tapi Anda melihat apakah implementasinya ini bisa semanis dengan janjinya?
Apalagi kalau tadi Bu Nining sampaikan cacat pada produk hukumnya.
Kemudian juga tidak memberikan manfaat, melihat banyak sekali inkonsistensi di sana.
Oke, saya nggak membahas tentang landasan hukum.
Tapi saya mencoba memahami JHT dan JKP.
Itu dua hal yang berbeda.
Jadi kalau itu disatukan memang menjadi membingungkan apa yang terjadi sekarang ini.
JKP, jaminan kehilangan pekerjaan.
Itu adalah merupakan semacam tabungan pekerja yang bisa digunakan ketika mereka kehilangan pekerjaan.
Jaminan hari tua seperti Bu Nining mengatakan tadi itu asuransi sosial.
Jadi ini harus jelas dulu mana sih yang mau dilakukan pemerintah, yang JKP apa JHT.
Nah, saya lihat, saya coba pahami, yang JHT itu keluarnya permennya kan cuma.
02 22 22 itu. Itu sangat singkat sekali, hanya.
Hanya berapa halaman itu, tidak ada petunjuk di sana, tidak ada, itu cuma membuat bingung.
kemudian tapi pembahasan itu itu tidak ada petunjuk di sana tidak ada ini cuma membuat bingung
Tumpang tindih antara JKP dan JHT.

Kalau jaminan kehilangan pekerjaan itu sifatnya adalah semacam tabungan pekerja.
Kalau JHT ini asuransi sosial.
Berbeda cara penanganan.
Jadi itu perlu diperjelas dulu dari pemerintah agar kita tidak simpang siur. Karena yang membahas ini kemudian saya lihat itu simpang siur.
Menyamakan JHT dengan JKP.
Sedang dalam anunya saya bilang itu prinsipnya berbeda.
Jkp itu adalah tabungan pekerja yang akan digunakan ketika mereka kehilangan pekerjaan.
JHT ini cenderung mengatakan kalau saya baca Permen 2202 itu adalah asuransi sosial, jaminan hari tua.
Dan kemudian ini saya pikir yang membahas ini tidak membedakan.
Jadi saya jadinya bingung. Ini juga CNN kan.

Tapi kita bahas JHT. Mana yang kita bahas dulu?
Ini harus jelas dulu ini, karena ini berbeda sama sekali anunya.
Prinsip-prinsip yang harus dilakukan di situ.
Oke, ada bias perbedaan sehingga ini yang kemudian membingungkan ya.
Saya ke Bu Nining.
Bu Nining, poin yang teman teman dari buruh meragukan manfaat dari JKP ini apa saja sebenarnya?
Iya, kalau kita baca kan gini.
Dalam sistem jaminan sosial nasional itu.
Ada 5 sebenarnya program.
Pertama tentang jaminan sosial, jaminan kesehatan, kecelakaan, kematian, dan pensiun kan gitu.
Nah, kemudian di dalam Undang-Undang Cipta Kerja ditambah satu program.
Yaitu ada jaminan kehilangan pekerjaan.
Nah, di dalam aturan Undang-Undang Cipta Kerja ini diatur.
Orang yang bisa menerima manfaat dari jaminan kehilangan pekerjaan itu adalah orang yang memberikan iuran.
Artinya ada kepesertaan.
Nah, kepesertaannya itu diatur juga di dalam tersebut minimal 12 bulan.
Nah, artinya kalau bicara tentang persoalan jaminan sosial, seharusnya saya sangat sepakat ada perspektif yang keliru dibuat oleh pemerintah gitu ya.
Mana konsepsi jaminan sosial, mana konsepsi asuransi sosial gitu ya gitu.
Di mana di dalam.
Undang-Undang Cipta Kerja dan Sistem Jaminan Sosial Nasional.
Sebenarnya memang judulnya Sistem Jaminan Sosial Nasional.
Tapi faktanya dari program itu adalah berdasarkan iuran semua.
Dari uang buruh itu sendiri.
Badan Penyelenggara Jaminan Sosial BPJS ini adalah sebagai penyelenggara pengelola uang dari kaum buruh.
Kemudian dibuatkan dalam ke investasi.
Salah satunya adalah surat utang negara.

yang kita tahu bahwa ini adalah surat utang negara
BPJS Ketenagakerjaan juga dibuatkan jaminan sebagai surat utang negara.
Belum lagi dikembangkan untuk kepentingan bisnis.
Sebenarnya pemerintah juga banyak menerima manfaat dari uang kaum buruh gitu ya gitu.
Nah, terus kemudian memang betul JKP ini kan belum bisa dilakukan implementasinya.
Undang-Undang Cipta Kerjanya masih menjadi persoalan hari ini.
Sudah cacat hukum, apa yang mau dilakukan?
Kan jelas di dalam Undang-Undang Cipta Kerja jaminan.
Undang-Undang Cipta Kerja, undang-undang pemerintah ingin melahirkan satu kebijakan strategis itu tidak boleh.
Sudah ditegaskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Kenapa kemudian pemerintah memaksa diri gitu loh, padahal sudah dikritik tuh.
Tapi kalau kemudian, karena memang gini.
Kenapa bicara JKP ini ada keterkaitan dengan
Permenaker 02.
Karena pemerintah selalu bilang gitu ya, kenapa lahirnya Permen 02?
Karena landasannya pemerintah sudah menyiapkan JKP gitu ya.
Nah, ini yang kemudian logika keliru gitu loh.
Jangan kemudian memberikan pandangan yang kemudian keliru terhadap masyarakat gitu ya.
Padahal di SJSN, di BPJS tegas loh.
Kalau bicara tentang persoalan.
Kepesertaan dalam yang menerima manfaat.
Terus kemudian Permenaker sebelumnya juga 19 tahun 2015 sudah mengatur diberikan uang tunai.
Dan kemudian hanya masa tunggu satu bulan gitu.
Nah, terus kemudian dirubah dengan dalih.
Pemerintah bilang bicara dalinya adalah undang-undang SJSN.
Tapi dalam Permenakernya pun tidak satu pun menyebut landasannya SJSN.
Ada hal yang kontroversial.
Di sana bertolak belakang.
Sehingga sering kali pemerintah melahirkan satu kebijakan, peraturan, bahkan termasuk regulasi.
Kenapa sering dikritik dan kemudian menuai akhirnya masa harus turun ke jalan?
Karena memang pemerintah tidak melihat kondisi objektif persoalan yang dihadapi oleh masyarakat mayoritas.
Dan kemudian apa seharusnya dilakukan untuk kepentingan rakyat mayoritas.
Ada kebijakan yang bertolak belakang intinya tadi Bu Nining sampaikan.
Saya kembali ke Pak Tajudin.
Kemudian ada skill training, program pelatihan bagi para pesertanya yang juga harus disiapkan.
Anda melihat bukankah ini menjadi tambahan beban untuk pemerintah?
Karena itu tadi harus menyediakan bursa kerja.
Ada pelatihan keterampilan juga yang harus disiapkan.
Kita lihat dulu sumber dana.
Kemudian sumber pendanaan yang merupakan subsidi silang dari jaminan kecelakaan kerja dan jaminan kematian.
Itu sumber JKP.
Nah, kemudian ceritanya di situ uang dapat dimanfaatkan.
Itu uang tunai yang diberikan oleh BPJS kepada mereka yang kehilangan pekerjaan.
Kemudian katanya ini mendapatkan informasi kerja, bimbingan kerja melalui sistem informasi ketenagakerjaan, dan seterusnya.
Nah, ini overlapping dengan prakerja ini.
Manfaat pelatihan kerja ini juga online, offline, melalui LPK dan sebagainya.
Ini overlapping dengan prakerja.
Jadi ini sebetulnya kalau Mbak Nining bilang uang buruh, tidak semuanya uang buruh.
Kalau kita melihat dari aturan yang ada.
Jadi yang dikelola oleh BPJS itu adalah uang-uang yang diambil memang sekitar berapa persen dari JHT.
Kalau yang di sini sekitar berapa itu?
Kalau diperhatikan dari tunjangan ke
Kehilangan pekerjaan itu 0,1 sampai 1,5.
Artinya dari iuran itu memang dikumpulkan oleh BPJS, tapi datangnya dari berbagai sumber itu tadi.
JKP itu dari pemerintah. Saya luruskan.
Maksud saya yang Oke, sebentar.
Sebentar Bu Nini. Tenaga kerja. Sebentar Bu Nini.
Kecelakaan kerja dan jaminan kematian.
Jadi kalau dikatakan melulu uang dari buruh, itu nggak benar juga.
Jadi kita harus lihat juga aturannya secara serius.
Di situ disebutkan seperti itu.
Jadi saya pikir ini harusnya kalau memang mau digabung itu harus dulu sumber dana dari mana, siapa yang mengelola, bagaimana mengelola, bagaimana aturan untuk mengambil dan sebetulnya.
Itu harusnya disederhanakan.
Kalau namanya tabungan, kalau kita nabung di bank, kita butuh kan gampang sekali ngambilnya.
Kalau namanya tabungan.
Yaitu JKP itu.
Kalau yang JHT ini perlu ada aturan memang.
Karena asuransi sosial.
Jadi ada aturan-aturan yang menurut hemat saya.
Kalau saya baca dari yang dikeluarkan Permen pemerintah 222 itu nggak ada aturannya sama sekali, sangat umum.
Boleh diambil umur 50 tahun, 56 tahun.
Nah, kemudian kemarin ada tambahan.
Tapi kalau lihat peraturan yang dikeluarkan, itu sama sekali nggak ada. Baik, silakan.
Yang saya maksud tadi adalah boleh kita baca di pasal 82 nomor 2 tambahan di BPJS gitu ya.
Tentang persoalan JKP.
JKP diselenggarakan secara nasional berdasarkan prinsip asuransi sosial.
Di 46C-nya, peserta JKP adalah setiap orang yang membayar iuran.
Ingat, yang membayar iuran.
Dua, JKP diberikan paling banyak 6 bulan upah.
Betul kalau dalam modal awal itu ada yang kontribusi negara pemerintah gitu ya gitu.
Yang disebut dengan sumber pendanaan.
Modal awal pemerintah, rekomposisi iuran program jaminan sosial dan atau dana operasional BPJS Ketenagakerjaan.
Nah, yang saya maksud tadi adalah ini kan ada dua hal ya tadi.
Satu, jaminan kehilangan pekerjaan.
Satu bicara tentang BPJS Jaminan Hari Tua Permenaker 2 tahun 2020.
Kalau bicara tentang pengelolaan anggaran BPJS JHT itu pure anggaran dari kaum buruh dan pengusaha.
Nah, yang kita maksud adalah pertama harus dilihat.
Orang yang bisa menerima manfaat dari jaminan kehilangan pekerjaan adalah orang yang memberikan kontribusi iuran.
artinya bagaimana dengan peserta yang hari ini menerima iuran
Peserta yang hari ini masih banyak orang yang menjadi korban PHK tidak terdaftar menjadi kepesertaan BPJS.
Artinya ada diskriminatif di sana, ada persoalan di sana.
Kalau bicara tentang persoalan syarat minimal gitu ya, kita tahu bagaimana hubungan kerja yang hari ini semakin relasinya timpang.
Karena kebijakan pemerintah, regulasi yang dibuatkan oleh pemerintah yang lagi-lagi rakyat tidak lagi punya kepastian kerja.
Makanya kalau kita bicara JKP ini seharusnya tidak boleh pemerintah membuat aturan turunannya.
Karena Mahkamah Konstitusi sendiri sudah tegas bahwa Undang-Undang Cipta Kerja itu adalah undang-undang yang inkonstitusional.
Dia tidak boleh mengeluarkan kebijakan strategis kalau dalam sekian tahun, dikasih 2 tahun untuk memperbaikinya, tidak dilakukan oleh pemerintah.
Pak Tajudin, karena ini kan sudah terlanjur jadi polemik ya.
Artinya bagaimana menemukan jalan keluar solusi untuk memberikan pemahaman tentunya terkait dengan aturan ini.
Kalau saya, lebih bagus pemerintah memusatkan perhatian kepada JKP.
Karena itu jangka pendek.
Karena sekarang pekerja-pekerja kita memang dalam kesulitan keuangan.
Karena pandemi dan seterusnya.
Yang JHT ini kan jangka panjang.
Dan itu banyak kelemahan.
Misalnya, kalau orang umur 20 tahun bekerja, kemudian dia pensiun umur 56 tahun, berarti ada jarak 36 tahun dia dapat menggunakan dana itu.
Jadi menurut hemat saya lebih bagus pemerintah konsentrasi di jaminan kehilangan pekerjaan dengan mempertegas apa informasi pasar kerja ini dapatkan.
Karena ini juga overlapping dengan prakerja saya lihat.
Jadi juga saya pikir ini kita harus benar-benar jangan jadi bingung di masyarakat apa JHT, jadi bingung.
Menurut hemat saya, ini kita lebih bagus konsentrasi di JKP.
Karena JKP ini adalah jangka pendek.
Karena kalau yang JHT itu jangka panjang.
Apalagi itu asuransi sosial katanya menurut peraturannya 56 tahun baru bisa digunakan.
Kalau dia masuk kerja umur 20 tahun, 36 tahun kemudian dia bisa harus menggunakan itu.
Bagaimana itu nanti kalau terjadi?
Inflasi besar-besaran dan sebagainya, ya berarti uang itu tidak berguna lagi.
Yang berguna saat ini menurut hemat saya karena banyaknya PHK akibat pandemi dan seterusnya.
Mari kita besarkan JKP ini dengan tentunya membuat juknis yang jelas.
Bagaimana harus dilakukan dan bagaimana dilakukan.
Jadi kita jangan apa namanya, kalau saya juga Mbak Nini, saya sangat khawatir memang.
Karena di dalam keputusan MK itu ini boleh dipakai implementasi selama 2 tahun untuk perbaikan.
Selama 2 tahun itu bisa dilakukan perbaikan perbaikan dengan implementasi.
Itu keputusan MK, bukan sama sekali tidak diperbolehkan.
Jadi kalau kita baca secara teliti keputusan MK.
Bisa diperbaiki selama 2 tahun.
Selama perbaikan 2 tahun itu, maka ini masih bisa dimanfaatkan.
Saya sangat khawatir kalau itu nanti JKP tidak menjadi dijalankan.
Saya khawatir karena pemerintah, apa namanya, pekerja kita banyak dalam kesulitan.
Jadi JKP yang sangat dibutuhkan dalam waktu dekat ini bersama-sama dengan kartu prakerja.
Walaupun ini tumpang tindih.
intinya fokus saja
karena juga ada dan sebagainya
Intinya fokus saja kalau saran.
Supaya jangan tumpang tindih, ya kita lihat JKP ini gimana diterapkan pemerintah.
Dan melihat apa yang dilakukan prakerja.
Supaya jangan ribut di lapangan.
Intinya fokus saja pada JKP.
Khususnya walaupun tadi Pak Tajudin lihat ini masih overlapping, bias, membingungkan.
Fokus pada JKP, membenahi atau memperbaiki pasal pasal atau poin poin yang ada di sana.
tapi kita akan lihat
Tapi kita akan lihat hari ini ditunda, bukan berarti dibatalkan.
Apakah nanti ke depannya tetap akan diluncurkan mungkin dengan revisi atau perbaikan?
Kita akan pantau terus ke depan.
Boleh sedikit nggak, Mbak?
Tentang berkaitan dengan Bagaimana seharusnya pemerintah untuk melakukan pencegahan. Durasi kita terbatas.
Agar pemutusan hubungan kerja ini semakin tidak terjadi gelembung gitu ya.
Gitu. Itu yang harus diantisipasi yang terpenting.
Sehingga pemerintah juga tidak menjadi beban ke depan berkaitan dengan program jaminan kehilangan pekerjaan.
Itu yang terpenting sebenarnya.
Nah, persoalannya kenapa pemutusan hubungan kerja semakin terjadi gelembung?
Karena memang ada surat kebijakan atau peraturan yang dibuatkan oleh pemerintah.
Sehingga membuat kemudahan pemutusan hubungan kerja.
Nah, sebenarnya ini kan berangkat dari
Keresahan pemerintah semakin besarnya terjadi angkatan pemutusan hubungan kerja.
Semakin banyak orang mengambil anggaran jaminan hari tuanya.
Sehingga pemerintah melahirkan satu kebijakan Permenaker 02.
Itu hal yang keliru sebenarnya.
Kita sebenarnya mendesak kepada pemerintah hentikan melahirkan berbagai macam kebijakan yang semakin menyulitkan kaum buruh.
Dan kami mendesak agar Permen 02 dicabut.
Dan kemudian mengantisipasi gelombang PHK semena-mena.
Dan kemudian banyaknya para pekerja kehilangan pendapatan.
Itu yang harus terpenting sebenarnya.
Baik, terima kasih Bu Nining Elitos, Ketua Konfederasi Kasbi.
Dan juga Pak Tajudin Nur Effendi, pengamat ketenaga kerjaan UGM.
Sudah berdiskusi dengan kami malam hari ini.
Kita akan pantau perkembangannya seperti apa. Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam. Sampai